Baik, perlu kami sampaikan.
Seandainya jalur utama atau jalur
Jadi sebagian kendaraan kita alihkan.
Dan apakah memang banyak yang nggak naik atau seperti apa?
Dari masyarakat ada beberapa.
Makanya kami mengirimkan personil.
Untuk standby di tanjakan.
Nah, dan kalau ini tuh memang jalur alternatif mudik ya?
Betul, ini salah satu jalur alternatif.
Ke Sukabumi dialihkan ke
Gate Cigombong. Jadi jalur alternatif
Nanti keluar di PTHC.
Untuk jarak sekitar 9,3 km.
Dan tidak disarankan untuk kendaraan beban.
Saya Agin Fridian.
Yanto. Saksikan terus program-program.